Sementara itu, Ketua Tim Pemenangan Pasangan Cagup nomor 2 Ahok Jarot Prasetyo Edi Marsudi kembali hadir di persidangan lanjutan kasus penodaan agama.
Prasetyo memastikan tim ses memberikan dukungan moral kepada Ahok.